Ilmu kanuraganku tak sebanding dengan kesaktiannya.
Keluarkan semua kesaktian kamu, kakak.
Aku siap untuk meladenimu sampai kamu menyerah.
Sudah gila kau ini.
Aku tidak punya urusan denganmu.
Memang aku sudah gila.
Aku gila kepadamu.
Dan urusan kamu. Beri saya makan. Sudah berapa hari ini saya belum makan, belum punya uang.
Pada orang tua. Bibi harus ingat, dalam harta yang Bibi miliki.
Ada sebagian harta orang-orang seperti Aki ini.
Jangan ceramahi aku.
Aku lebih tahu apa yang aku lakukan.
Baiklah kalau begitu, Bi.
Tolong buatkan satu bungkus nasi untuk Aki ini.
Biar aku yang bayar.
Kan orangnya dua.
Satu lagi buat adik saya.
Udah nggak punya uang.
Minta dua lagi.
Aku aja yang bayar.
Biar aku yang bayar.
Tidak usah Kisanak.
Biar aku saja yang bayar.
Terima kasih, Nimas.
Namaku Rara Santang.
Putri Prabu.
Cantik dan tinggi ilmu kanuragannya.
Jika aku bisa memperistrinya.
Aku akan menjadi laki-laki yang paling beruntung di muka bumi ini.
Sebaiknya tinggalkan tempat ini. Sudah, ayo.
Silakan menikmati hidangan ini. Ayo.
Aku makan juga.
Kang, kalian tahu tidak?
Gusti Ratu Subanglarang sudah ditahan oleh Gusti Prabu Surawisesa.
Sepertinya itu terjadi karena Ratu Subang Larang berani melawan Gusti Prabu.
Aku juga dengar.
Kalau Gusti Ratu Subang Larang mau diasingkan keluar istana oleh Gusti Prabu.
Sepertinya perbincangan prajurit di kedai makan itu benar.
Aku tidak boleh tinggal diam. Aku harus ikuti ke mana pun mereka.
Mengapa bukan Putri Prabu Siliwangi yang kau jadikan sasaran anak panahmu, Abi Pramana?
Kakang, akhirnya kita bertemu lagi. Ternyata Dewata menjodohkan kita di sini.
Nyi Anggata, kau masih hidup, bukankah?
Mengapa? Kau tidak bahagia melihatku di sini, Kakang? Apakah kau tidak rindu denganku?
Bukankah kau sudah mati?
Mati. Aku dan
Ayahku memang sudah dibunuh oleh Prabu Siliwangi, tapi Dewata berkehendak lain.
Dewata masih menginginkanku hidup.
Untuk bertemu lagi denganmu, Kakang. Merajut kembali cinta yang sudah lama hilang.
Lupakan saja nih. Masa lalu jangan kau ungkit lagi.
Kini aku sudah punya gadis pujaan hatiku.
Mudah sekali kau mengkhianatiku, Kakang. Padahal sedetik pun aku tidak pernah melupakanmu.
Mari kakak, mari ikut denganku. Kita bertemu dengan ayahanda untuk menikah dan menjalin kembali hubungan yang sudah lama tertunda.
Tidak, Nyai. Aku tidak pernah mencintaimu.
Ini semua terjadi karena perjodohan. Orang tua aku telah takluk di tangan ayahmu, sedangkan aku tidak pernah mencintaimu.
Kau benar-benar sudah melukai perasaanku.
Nyi Anggata kini sangat sakti. Ilmu kanuraganku tak sebanding dengan kesaktiannya.
Keluarkan semua kesaktian kamu, kakak. Aku siap untuk meladenimu sampai kamu menyerah.
Sudah gila kau ini. Aku tidak punya urusan denganmu.
Memang aku sudah gila. Aku gila kepadamu. Dan urusan kamu hanya satu, menikah denganku.
Wah!

aku sudah kesudah membacakannya
Apa yang terjadi di sana?
Orang itu ingin merampok bahan pangan yang kami bawa.
Masih ada saja.
Sepertinya aku tidak asing lagi dengan wanita yang bercadar itu.
saya akan menangkapnya
Jika kamu masih terus melawan, aku akan segera meringkusmu.
Mengapa Rai malah berpihak pada prajurit Pajajaran dan menuduhku perampok?